Oke, ini kita sekarang akan bercerita banyak tentang Ahmad Najib ya.
Yang juga sebelumnya pernah kami tayangkan di Good Morning beberapa waktu lalu.
Barangkali Anda ingin melihat lagi seperti apa keseharian dari Ahmad Najib.
Nanti Ahmad Najib ada di TV. Tuh.
Kita lihat dulu ya, mau ya?
Oke, yuk kita lihat kisahnya seperti apa.
Bersama sang ibu, Ahmad Najib tinggal di sebuah rumah sederhana di Desa Kamal Arjasa, Jember.
Setiap hari, Ahmad Najib diantar sang bunda ke sekolah yang jaraknya cukup jauh dari rumah.
Najib yang tidak memiliki sepasang kaki bersekolah layaknya anak-anak seusianya.
Ia selalu memilih duduk di bangku paling depan.
Agar bisa mendengarkan pelajaran di kelas.
Kepala sekolah untuk Ahmad ini saya perlakukan seperti teman-teman yang lain, jadi secara umum, karena di sini bukan SD inklusi. Kalau SD inklusi kan ada secara penanganan secara khusus, karena di sini adalah SD SD umum ya.
Saya perlakukan seperti anak-anak yang lain.
Kalau kondisi setiap harinya bagaimana ini, Pak?
Kondisi setiap harinya itu anak ini sangat antusias untuk menuntut ilmu.
Untuk bersekolah itu sangat semangat sekali.
Meski tidak memiliki anggota tubuh yang lengkap,
Najib tetap bersemangat mengikuti kegiatan di sekolah.
Mulai dari baris berbaris hingga bermain sepak bola.
Najib bercita-cita ingin menjadi polisi suatu saat nanti.
Saiful Kusmandani, Jember.
Ya, pemirsa, itu dia tadi ya.
Kisah dari seorang Ahmad Najib yang apa ya?
Bikin semua orang barangkali speechless dengan semangatnya.
Masih mau belajar ya.
Ya, betul sekali. Kita harus meniru dan juga mencontoh.
Contoh nih, nggak boleh kalah sama Najib gitu ya, Jib ya.
Oke, nah tadi sudah kita lihat ada Ahmad Najib Tajudin.
Juga hadir di studio ada ibunya, Ibu Nipah.
Dan juga Kepala Dusun Kopang Desa Kamal Jember, Jawa Timur, Bapak Umar.
Terima kasih sekali lagi Ibu Nipa, Pak Umar.
Najib sudah datang di Good Morning, main-main kita di sini.
Jadi barangkali saya tanya dulu sama ibu ya.
Ibu, nah Ibu ceritanya seperti apa Ibu sampai Najib
Ini masih semangat sekolah gitu.
Itu gimana ceritanya, Ibu?
Ibu memberi semangat atau gimana sih Najib masih mau sekolah?
Ki pertama ngajak tibi saya sekolah.
Agriculture.
Anu dhibi' jeda.
Oke.

Begini, Ahmad ini mempunyai semangat sendiri.
Yang sangat luar biasa katanya.
Ini jadi sebagai seorang ibu jadi begitu mendukung.
Karena atas semangatnya si Ahmad Najib Tajuddin.
Tapi maaf Ibu sebelumnya.
Najib ini kondisinya memang sudah sejak lahir.
Khen khen thu pe to gula min.
Ami pe sabre.
Ning lem tanah.
Pesan Bu Wanagro.
Ning duaan. Tinggi tabuk grupa cotor kapi seni kabuan grupa. Lahir neka ka bidan tisah.
Begini, Ibu Nipa ini dari semenjak hamil dari 7 bulan, nah, bermimpi, bermimpi punya pohon kan gini, punya.
Punya dua pohon. Terus begitu dicabut, ternyata pohonnya itu isinya cuma buahnya dua. Begitu.
Ditarik ternyata lepas yang dua. Itu katanya. Gitu. Ya. Jadi memang sudah sejak lahir.
Iya. Sejak dalam kandungan memang kondisinya sudah seperti ini. Ya mungkin sudah istilahnya mimpi.
Dulu gitu. Ternyata hasilnya nyata gitu, seperti itu. Jadi sekarang Najib Najib Najib lagi asik nonton.
Iya, lagi lihat ya. Sekarang kelas berapa sekolah? Kelas 1? Kelas 1. Berarti sudah berapa lama sekolah ya?
Ada 6 bulan, 7 bulan ada ya? Udah ulangan Ujian, ulangan. Udah ulangan belum? Udah ujian belum?
Tes tes udah. Udah. Ulangan udah kemarin. Bagus nggak hasilnya? Nilainya? Oh, berapa nilainya coba? Berapa,
Coba. 10. Wah, 10 katanya. Najib bener mau jadi polisi? Kenapa mau jadi polisi? Biar apa? Supaya
Atau kenapa? Lihat polisi ini ya?
Ada pak polisi yang datang ke rumah ya?
Udah bisa hormatnya belum? Coba hormatnya kayak gimana polisi? Coba. Hormat.
Ajarin aku dong hormatnya.
Pemirsa, sama Najib, sama Ibu.
Dan juga Bapak Pak Umar.
Tentang bagaimana keseharian.
Najib dan juga tentu yang paling.
Ingin kita angkat dari perempuan ini.
Sebenarnya adalah bagaimana seorang.
Ibu Ipah ini bisa.
Tetap memberikan semangatnya.
Untuk Najib ya setelah jeda.
Kembali lagi bersama kami di Good Morning. Hari ini hari yang spesial ya.
Ada tamu-tamu spesial, ada Najib.
Dan kebetulan juga ada Mbak Nova Eliza.
Karena tepat hari ini juga.
Adalah Hari Perempuan Internasional.
Betul, itu dia. Dan itu alasannya kenapa.
Saya mengundang atau kami mengundang Nova?
Mengundang ibu.
Adalah untuk mencoba menggali.
Sisi-sisi lain dari perempuan.
Kekuatan dari perempuan.
Itu sebabnya juga saya ingin tanya.
Sama ibu sekarang. Ibu.
Ibu bisa ceritakan nggak?
Bu, bagaimana Ibu membesarkan
Najib dari kecil sampai.
Akhirnya sekolah itu.
Dapatnya itu ini kan.
Hasil cari kayu yang dijual, kadang disuruh.
Nyabit sama orang gitu. Pokoknya apa yang disuruh orang ini lakuin demi si Najib begitu.
Katanya sih ibu ini. Iya. Cukup nggak sejauh ini, Ibu? Untuk Najib. Kita cukup. Terus kalau misalnya
Saat tidak cukup, itu biasanya ibu seperti apa untuk tetap bisa menyekolahkan Najib?
Kadang-kadang tak nyangu gini kok. Nggak makan? Enggak. Hanya untuk Najib supaya bisa.
Bersekolah gitu ya, Bu. Ini jarang-jarang punya saku ke sekolah gitu. Malah pernah ini cerita, ini pernah.
Mau masuk sekolah besoknya, tidak punya sangu, terus tidak masak kan gitu. Akhirnya pamannya.
Pamannya ada, saya ajak.
Itu sempat dicarikan rosokan katanya, dijual buat sangunya si dia dan makannya si ini, begitu.
Memang saya sebagai kasunnya, Mbak. Jadi kehidupannya masyarakat saya akan tahu. Terus kalau Bu Nipa.
Ini memang di bawah garis kemiskinan. Jadi kehidupannya sehari-hari memang namanya buruh.
Apa yang disuruh orang itu baru dapat uang. Misalnya.
Nggak disuruh orang, ya nggak ada yang mau ngasih, terkecuali tetangganya yang istilahnya.
Rujuk selama 2 tahun begitu. Iya. Jadi ibu sekarang sendiri ya? Iya, sendiri. Ya. Ibu pernah nggak apa ya, patah semangat?
Semangat begitu menghadapi semua ini?
Bân pernah putus asa ngadhebbhi cobaan.
Pernah putus asa? Iya. Dâ' remma, dâ' remma, cerita.
Gimana buat bikin semangat lagi sih Bu sampai saat ini?
Najib sampai bisa sekolah lagi terus.
Bâ'na beri semangat.
Atau ibu punya mimpi buat Najib, punya
Keinginan apa, Ibu? Amimpi. Sè pas andi' rejhekkè rè dâ'
Apa yang Ibu inginkan?
Oke, pasti ibu mau yang terbaik ya buat Najib.
Najib mau jadi polisi ya, Bu?
Najib nakal nggak sih, Bu?
Enggak, ibunya lagi.
Ibunya senang soalnya Najib bisa bikin bangga orang tua.
Itu cerita ya soal perempuan.
Bahwa perempuan tuh sangat kuat ya.
Mbak Novelista kebetulan lagi ada di sini sama kita semua.
Ada satu gerakan.
Tapi kalau Mbak Nova melihat ini semua nih salah satu potret loh perempuan yang ada di Indonesia.
Iya, dan ini kan baru satu.
Kasus yang kita ketahuin.
Pasti masih banyak sekali perempuan-perempuan.
Di luar sana, di Indonesia ini.
Yang mengalami hal yang sama.
Dengan problema yang berbeda.
Beda gitu misalnya.
Dan aku sangat salut dengan ibu ini karena.
Hajar aja terus jalan gitu, apa pun yang terjadi.
Nah, itulah kekuatan perempuan.
Karena aku merasa sebagai perempuan kadang-kadang kita memang lebih kuat sih daripada laki-laki.
Jadi salut untuk ibu gitu.
Nah, yang seperti ini justru kita harus terus support.
Mau dari sisi finansial ataupun dari sisi.
Mental.

Nah, hanya kadang-kadang kan cerita-cerita tentang perempuan ini tidak muncul ke permukaan ya.
Dia ada di bawah cerita-cerita besar lainnya gitu.
Bagaimana ya caranya kita menemukan
Ya itu tadi.
Dari seorang perempuan yang memang sebenarnya banyak sekali di sekitar kita.
Aku rasa kita perlu juga mengorek-ngorek lagi gitu.
Dan selain itu untuk si.
Yang mengalaminya juga mungkin juga sudah waktunya berbicara.
Mungkin ikut melaporkan ke lembaga yang memang berhubungan dengan.
Apa yang sedang kisah yang dideritanya.
Soalnya kalau nggak bicara juga kita nggak tahu.
Ada apa sih sebenarnya gitu. Nah.
Dengan berita-berita besar yang lain, karena berita besar yang lain itu kan berbicara.
Dengan media, bantuan media misalnya. Nah, kalau si pelaku, apa namanya, si ibunya.
Sendiri tidak berani berbicara dan melaporkan, ya kita nggak akan pernah tahu gitu apa yang harus kita bantu. Oh, mau turun. Sebentar, sebentar.
Sebenarnya kejadian yang sedang diderita ibu. Nanti turunnya sama Om aja ya. Ntar lagi ya. Nanti kita main bola, oke? Oh, Najib mau main bola soalnya. Kamu mau jam nggak? Punya jam nggak?
Mau? Enggak. Mau pakai jam nggak? Mau cobain? Nih, pakai ya. Supaya Najib. Banget. Coba lihat nih. Oh, omnya mau dikasih ya?
Soalnya Najib mau ulang tahun. Mau ulang tahun April ini ya. Najib. Ini hadiah dari Om ya nih, bawa ke sana ya. Kadonya mau apa, Najib? Waduh.
Nanti sama teman-teman sekolah kasih tahu, lihat nih jamnya Najib nih dari Jakarta. Jamnya kegedean, tapi nggak apa-apa. Wih, keren nggak? Najib nanti. Bagus. Bagus. Ini jamnya polisi.
Satu contoh juga ya bahwa di balik Najib pasti ada keluarga, ada orang tua, ada ibu begitu kan yang akhirnya.
Memberikan semangat untuk Najib supaya Najib bisa terus mau bersekolah. Iya. Ya, kenapa juga
Apa namanya, kita undang Najib ke sini ketika ada di berita begitu ya, kita lihat wah ini.
Pasti ada sosok perempuan di balik Najib, ada sosok ibu gitu yang bisa menyemangati Najib.
Supaya tetap sekolah. Saya yakin juga kan Najib tidak mudah ya untuk terus bersemangat.
Dan itu yang ingin saya tanya sama ibu sebetulnya, kata-kata apa yang harus atau.
Biasa dikeluarkan sama ibu ketika Najibnya nangis atau Najibnya nggak mau sekolah, itu kayak gimana?
Boleh tanyakan nggak, Pak Bayu? Bisa. Mun ebektona Ahmad ya sekolah misal dusun apa buat ngajak.
Kaangghuy sekolah, apa kèng jhât Ahmad sè semangat kaangghuy sekolah? Jhât Ahmad, Lè'. Jadi Ahmadnya ndak perlu.
Disuruh, memang dia yang malah ini punya tiga jadwal ini, Pak. Pagi sekolah SD, pulang terus.
Jam 1 madrasah. Oh, ngaji ya? Belum, madrasah masih. Oh, Madrasah. Ya. Terus sorenya masih ngaji.
Ke langgar jam 6-nya gitu. Memang anaknya nih semangat. Terus saya akui kelebihannya Ahmad ini.
Walaupun mempunyai kekurangan kedua kaki, tapi ini anaknya tidak minderan gitu lah. Istilahnya cara.
Dia tidak merasa mempunyai kekurangan gitu loh, Mbak. Si Ahmad ini. Pokoknya semangatnya luar.
Biasa. Berarti semangatnya Najib adalah kekuatan ibu. Ya. Gitu ya, Bu. Semangatnya Najib ini yang jadi kekuatannya ibu. Iya, gitu. Najib sayang sama ibu nggak? Sayang, sayangnya Sayang sama ibu.
Ibu hebat ya. Iya, tuh ada ibu tuh. Najib janji ya, ketemu lagi nanti berarti Najib udah jadi.
Apa? Polisi. Polisi. Wah. Bisa nyanyi nggak Najib? Nggak bisa. Bisanya main bola aja ya. Tadi.
Bolanya bawa ya. Tadi di mana tuh bolanya? Coba kasihin. Nanti kita bawa pulang. Boleh diberikan ke sini aja bolanya nih. Coba. Nah, ini.
Buat Najib juga nih bolanya nih. Ya nggak apa-apa, biar masuk aja. Ini. Nah, ini buat Najib juga nih. Ini. Ini juga main bola loh ini Najib ini. Wah.
Bawa ya ke rumah ya. Oke. Pulang hari ini ke Jember ya. Oke. Mau main bola lagi sama aku? Ayo kita main.
Bola lagi. Najibnya udah nggak sabar dari tadi tuh pengen turun mau main bola. Oke. Coba kita main bola lagi ya, boleh?
Lampunya dinyalakan dulu. Nah, sebentar. Main Coba nih. Ke sini, ke sini. Weh. Sampai jatuh.
Ibu sudah datang ke sini. Terima kasih banyak. Terima kasih Ibu Nipa, Pak Umar sudah berbagi di sini, berbagi.
Cerita sama kita di Good Morning. Sukses terus, saya salam untuk keluarga Ibu Nipah yang ada di Jember.
Dan juga warga-warga di Jember ya Pak ya. Terima kasih untuk berbagi cerita. Usai jeda nanti kita akan
Lanjutkan perbincangan bersama dengan Nova Eliza soal Hari Perempuan Internasional. Tetap bersama.